Kamu dengan tulus ya. Kamu nggak tahu kan? Dia lebih memilih kamu dibanding.
Baik-baik aja kan?
Biasanya Kak Kristen datang ke rumah.
Terus dia kasih Kak Tasya cincin.
Katanya dia datang bawa cincin buat Tasya.
Terus kamu ngapain masih di sini?
Udah cepet pergi sana, temui Tasya.
Rebut dia dari Tristan.
Kamu harus perjuangkan cinta kamu.
Aduh, ini anak.
Udah, ikut aja.
Terus sebenarnya gimana?
Kau tak ingin.
Buat makan aja kita harus nipu orang.
Besok aja kita masih belum jelas mau makan apaan.
Gue bisa ngejanjiin apaan?
Karena sebenarnya dia cintanya sama Randy.
Bukan cinta sama Tristan.
Walaupun Randy udah nyakitin hatinya dia.
Tapi masih aja dia cinta mati sama Reni.
Udah milih Tasya dibanding kampungnya dia.
Tapi aku nggak ngerti kenapa Tasya malah mau nikah sama Tristan.
Aku yakin banget.
Karena dia cintanya sama Randy.
Datang pada acara pernikahan ini.
Wajib kasih selamat.
Ya hitung-hitung kenangan.
Kami membawa surat perintah penahanan untuk Ibu dan Mbak.
Kalau ibu dan mbak mau protes,
Silakan nanti di kantor polisi.
Bobo juga dalam masalah ini.
Selamat ya, Tristan.
Dulu kamu inget gak, kamu pernah ngejek saya kalau saya ini
Manfaatin penyanyi saya.
Tapi sekarang apa? Kamu ngelakuin hal yang sama.
Dan bahkan lebih parah.
Dan saya juga yakin kamu nggak mungkin kasih tau ke Tasya.
Apa yang dilakuin sama mantan pacarnya untuk Tasya?
Apa kamu tahu Randy udah dibuat untuk milih antara kampungnya dan Tasya?
Karena dia lebih cinta. Dia cinta mati sama Tasya.
Dan kamu udah ngerebut Tasya dari Randy.
Kalau Tasya tahu, wow.
Baiklah, para hadirin dan hadirat sekalian.
Kita sambut kehadiran mempelai wanita untuk melangsungkan acara ijab kabul.
Mungkin aku lari, kaulah.
Selama ini ku.
Malam ini Tasya bakal nikah sama Tristan.
Gue pengen banget lihat Tasya yang belum jadi milik siapa-siapa untuk terakhir kalinya.
Tapi perasaan gue gak kuat.
Kalau harus tahu kenyataan Tasya bakal jadi istri orang lain.
Mending gue pergi aja deh.
Mau ngapain lagi lu sama gue?
Lu bukannya di dalam.
Apaan nih? Gue gak mau ikut. Udah ikut.
eh lu mau manas manasin gua kalau lu nikah sama tasya
Kamu nggak usah pamit.
Pas sebentar lagi aku bakalan nikah sama Tristan.
Apa keputusan aku ini udah benar?
Kenapa aku masih mikirin Randi?
Dia itu bukan cowok baik-baik.
Pilihan aku sekarang udah benar.
Cuma Tristan yang bener-bener tulus cinta sama aku.
Tristan, kamu ngapain sih bawa dia ke sini?
Karena aku tahu kamu mencintai dia.
Dan dia pun juga mencintai kamu.
Dia sangat mencintai kamu dengan tulus ya.
Kamu nggak tahu kan?
Dia lebih memilih.
Kamu dibanding kampung tempat dia tinggal.
Aku sama sekali nggak masalah.
Kalau aku bisa ngelihat.
Ada laki-laki yang tulus mencintai kamu.
Dan kamu pun mencintai dia.
Dan hanya untukmu.
Tak ingin ada yang lain.
Karena aku cuma inginkan kamu.
Tiada yang lain.
Walau ku harus menunggu. Ayo, Cil.
Di dalam mimpiku.
Cintaku kan tetap ada.
Sampai akhir waktuku.
Bapak ngelakuin ini semua sih, Pak?
Kan seharusnya Bapak yang nikahin Tasya.
Kamu harus tahu, Fit.
Yang namanya cinta itu harus saling mengerti.
Saya sangat mencintai Tasya, Fit.
Sampai saya rela.
Ngelepas dia buat Randi.
Saya juga ikut bahagia, Fit.
Saya nggak mau jadi orang yang mematahkan hati dia.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.